pertama kita ingin sampai tiga puluh ribu jadi presiden minta dua puluh ribu dulu
Operasi pemetaan serta meminimalisir tingkat penyebaran COVID-19 di Indonesia. Tes 20.000 itu per hari itu tes swab. Sebenarnya kita ingin sampai 30.000. Jadi Presiden minta 20.000 dulu. Jadi tes 20.000 kita lakukan dulu secara bertahap.
Bappenas telah menghitung kapasitas kita memungkinkan itu.
Untuk di seluruh Indonesia melakukan tes ini.